Nah, sekarang kita sudah terhubung kembali dengan koresponden CNN Indonesia,
Mahardika Utama di Istora Gelora Bung Karno, Jakarta.
Dika, meneruskan laporan Anda yang tadi,
Antrean penonton siang ini didominasi oleh para supporter yang belum memiliki tiket.
Ya, Hana, betul sekali.
Kalau tadi pagi kita lihat ada antrian penonton di depan Istora itu.
Adalah mereka yang sudah memiliki tiket.
Dan mayoritas membeli tiket secara online bahkan sejak satu bulan yang lalu.
Mayoritas sekarang sudah mulai masuk ke dalam venue Istora Senayan.
Untuk menyaksikan pertandingan bulu tangkis.
Tetapi yang datang ke Istora ini tampaknya semakin banyak.
Dan sayangnya mereka adalah para supporter Indonesia yang belum membeli tiket.
Seperti di antaranya adalah Pak Takwim yang datang jauh-jauh dari Serang, betul ya Pak?
Ya, betul, dari Serang.
Bapak datang ke sini dari jam berapa?
Saya setelah sholat subuh langsung berangkat.
Tadi nyampe sini jam 6 dan saya melihat langsung antrian tiket offline.
Ya, untuk bulu tangkis.
Saya ikut ngantri saja gitu ya.
Walaupun sudah mengeluar panjang sekali.
Namun sampai dengan jam 8 siang, jam 9 siang,
Ternyata ada informasi bahwa tidak ada penjualan tiket secara offline gitu kan.
Saya baru dengan anak-anak yang sudah lama sekali ingin nonton.
Apa namanya, Antoni dan teman-teman di sini.
Jadi harapannya bagaimana nih Pak?
Udah jauh-jauh dari Serang datang ke Jakarta.
Tetapi tidak punya tiket, bagaimana nih?
Harapannya sudah pasti ingin bisa masuk.
Kasihan anak-anak kecewa sekali gitu.
Karena momen ini juga sangat sangat sulit kita akan temui gitu ya.
Apalagi sekarang waktu libur gitu ya.
Kita cari waktu lagi susah lagi untuk bisa nonton SEA Games di Indonesia begitu.
Baik Pak, saya turut prihatin atas tidak dapat tiketnya ya Pak ya.
Terima kasih untuk waktunya.
Itu tadi pernyataan dari penonton Indonesia yang ingin menyaksikan aksi dari Anthony Sinisuka Ginting.
Dan kawan-kawan, tetapi mereka tidak bisa masuk.
Karena informasi yang kami terima memang benar.
Sejak tanggal 23 Agustus lalu, Inasgoc tidak lagi menjual tiket secara luring atau offline.
Di stadion atau di GBK ini karena memang diprioritaskan untuk penjualan online.
Dan kita tahu kapasitas tempat duduk penonton di Istora Senayan pun hanya berkapasitas 4.600 penonton saja.
Sementara sisanya diperuntukkan untuk media ofisial dan juga untuk tamu-tamu undangan.
Jadi memang tampaknya antusiasme publik pecinta bulu tangkis Indonesia untuk menyaksikan atlet-atlet kesayangannya bertanding sangat besar.
Tetapi tidak dibarengi.
Dengan pengelolaan tiket ataupun juga kapasitas venue yang memadai begitu, Hanum.
Baik Dika, ini kan hanya di GBK saja.
Bagaimana dengan venue-venue tempat lain di tempat beragam pertandingan juga berlangsung?
Apakah juga tidak ada tiket offline di sana?
Hanum, saya tidak bisa dengan jelas mendengar pertanyaan Anda.
Tetapi kalau saya bisa rangkai sedikit.
Tadi tampaknya Anda mempertanyakan soal tiket.
Tiket dijual secara online di beberapa portal situs.
Ada di blibli.com dan juga di loket.com.
Sebelumnya juga dijual di kiostik.
Tetapi kemudian pengelolaannya dialihkan ke blibli.com.
Dan semua tiket yang dijual secara online tersebut sudah habis untuk pertandingan hari ini.
Bahkan sejak beberapa hari yang lalu.
Maka dari itu juga banyak penonton yang datang langsung ke stadion untuk membeli tiket secara offline.
Tetapi sayang sekali.
Mereka tidak mengetahui informasi terkait dengan sudah tidak dijualnya lagi tiket badminton yang dijual secara offline.
Jadi bukan hanya badminton saja sebenarnya, Hanum.
Yang sudah tidak dijual lagi di on the spot atau di area GBK ini.
Seperti basket dan renang juga sudah tidak dijual secara offline.
Jadi hanya melayani penjualan secara daring atau online saja, Hanum.
Dan kalau kita bicara tentang pertandingan hari ini,
Memang tampaknya banyak sekali yang cukup menarik.
Di babak 16 besar tunggal putra.
Ada Anthony Ginting yang akan berhadapan dengan Momoto Kento.
Yang merupakan urutan keempat dunia asal Jepang.
Dan sebagaimana kita tahu bahwa beberapa hari yang lalu.
Anthony Sinisuka Ginting baru saja menjalani pertandingan yang sangat berat.
Melawan Xiuqi asal Cina.
Dan dengan aksi heroiknya melawan sakit.
Melawan kram yang melanda kaki kirinya pada saat itu.
Ia masih terus berusaha untuk melanjutkan pertandingan.
Meskipun akhirnya harus terhenti dan dinyatakan kalah.
Maka menarik untuk disaksikan nanti.
Seperti apa comeback dari Ginting.
Apakah Ginting bisa mengalahkan Momota Kento?
Seperti yang diharapkan oleh para pecinta bulu tangkis.
Yang datang ke Istora Senayan.
Ataupun juga yang berada di seluruh Indonesia.
Doa saya dan semua yang ada di CNN Indonesia saat ini.
Juga mendoakan semoga Ginting berhasil menjadi juara ya.
Terima kasih Mardika Utama atas laporan Anda.
Langsung dari Istora.